mengheningkan cita dipimpin oleh presiden republik indonesia
Sulawesi Utara, Sultan Muhammad Amin Nasution dari Provinsi Sumatera Utara,
Raden Matahir bin Pangeran Kusen bin Adi dari Provinsi Jambi.
Mantan Kapolri pertama RI Jenderal Polisi Purnawirawan Raden Said Sukanto Cokrodiatmojo.
Dari Provinsi DKI Jakarta juga menerima gelar yang sama sebagai pahlawan nasional.
Keputusan Presiden Republik Indonesia.
Berdasarkan Undang-Undang Nomor 20 Tahun 2009 tentang gelar.
Tanda jasa.
Dan tanda kehormatan.
Syarat khusus untuk mendapat gelar pahlawan nasional adalah.
Pernah berjuang melawan penjajahan di wilayah NKRI yang gugur.
Atau gugur demi membela bangsa dan negara.
Termasuk pernah melakukan tindakan kepahlawanan.
Atau menghasilkan prestasi dan karya yang luar biasa bagi pembangunan.
Dan kemajuan bangsa dan negara.
Selain berlangsung hikmat.
Acara pemberian gelar pahlawan nasional juga menerapkan standar protokol kesehatan ketat.
pada acara yang berbeda
keputusan presiden republik indonesia

Tenaga medis berpakaian alat pelindung diri lengkap berwarna merah putih. Pahlawan.
Melaksanakan upacara memperingati Hari Pahlawan di halaman Rumah Sakit Darurat COVID-19 Wisma Atlet.
Kemayoran, Jakarta Pusat, Selasa pagi.
Tenaga medis dan sejumlah pasien yang berada di Wisma Atlet bahkan ikut upacara.
Memperingati Hari Pahlawan di halaman Balkon Tower.
Bahkan dari balik jendela kamar yang berada di Tower.
Dan 7. Upacara.
Mengenang jasa-jasa para pahlawan.
Walaupun saat ini.
Hazmat seperti ini.
APD lengkap, kita melakukan.
Upacara karena kebetulan.
Di sini adalah zona merah.
Jadi kita harus melakukan sesuai dengan.
Menggunakan APD yang sesuai dengan prosedur.
Di dalam zona merah.
Dalam upacara memperingati Hari Pahlawan.
Mendapatkan pelakat dari
Museum Rekor Indonesia atau MURI.
Sebagai rumah sakit COVID terbesar.
Se-Asia Tenggara dan juga.
Pelaksanaan upacara menggunakan.
Tim Liputan, CNN Indonesia.